Urusan nikah paling nanti-nanti aja dipikirinnya.
Lagian kalau emang jodoh kan gak ke mana.
Kamu mau ngomongnya gitu-gitu terus ah.
Mau ngapain sih?
Ya, kembaliannya ambil aja.
Iya, tadi aku tuh pengen telepon kamu balik.
Tapi setelah aku pikir-pikir kayaknya gak penting deh.
Karena aku sama Clara kan gak ada apa-apa.
Dan aku yakin banget.
Kalau kamu tuh pasti percaya sama aku.
Dan kamu gak mungkin mikirin kalau aku tuh bakalan PHP in kamu lagi.
Duh, kok makasih?
Karena kamu udah terbuka sama aku.
Kamu udah mau.
Cerita masalah ini juga sama aku.
Kita itu emang harus saling terbuka.
Dan jangan nutupin apa-apa.
Sepandai-pandainya kita nyembunyiin bangkai.
Pasti bakalan kecium juga baunya.
Aku kan masih nutupin dari Boy kalau sebenarnya Adriana itu mama tiri aku.
Sementara Boy taunya Adriana itu cuma model iklan mamanya.
Apa boleh aku kasih tau aja ya?
Lagi mikirin sesuatu aja.
Ada sesuatu yang mau aku sampaikan ke kamu, Boy.
Tapi aku takutnya malah bikin kamu jadi ilfeel sama aku.
Rev, gak ada yang bisa bikin aku ilfil sama kamu.
Yaudah, aku mau ngomong sama kamu.
Ya udah, kalau gitu kamu ngomong aja.
Mama tiri aku datang.
Mama boleh masuk?
Barusan lo pasti mau ngasih tahu ke Boy kalau gue ini adalah mama tirinya lo.
Gue gak akan biarin hal itu terjadi.
Kalau Boy tahu gue ini adalah istrinya Be dan mama tirinya Reva.
Boy pasti bakalan benci banget sama gue.
Karena gue udah bohongin Boy kalau gue udah cerai sama suami gue.
Kamu tau gak waktu mama anterin Cindy.
Dan Cindy di mobil cerita apaan?
Dia bilang katanya kamu mau ngasih tahu ke Boy kalau mama ini adalah mama tirinya kamu.
Duh, kok Cindy cerita masalah ini sih sama Adriana?
Kamu dengar baik-baik.
Kalau kamu ngasih tahu ke Boy kalau mama ini adalah mama tirinya kamu.
Yang ada nanti kamu makin dibenci sama mamanya Boy.
Iya, akan jadi begitu.
Karena mamanya Boy itu udah tahu kalau mama ini sudah menikah.
Kamu inget gak, mama ini kan mantan model mamanya Boy.
Nah, di dalam kontrak itu.
Mama itu mengatakan kalau mama belum menikah.
mama belum menikah
Kalau mama sudah menikah, mama gak bisa jadi model iklannya.
Nah, tiba-tiba kebongkarlah.
Mama ketahuan bohong.
Kalau mama ini ternyata sudah menikah.
Mamanya Boy marah banget sama mama.
Dan kesel benci banget sama mama.
Dan kalau ditambah lagi kamu bilang sama Boy kalau mama ini adalah mama tirinya kamu.
Otomatis hubungan kamu dengan Boy tidak akan berjalan dengan mulus.
Mamanya Boy bakalan nyuruh Boy.
Untuk tidak boleh deketin kamu.
Gak boleh pacaran sama kamu.
Mamanya Boy juga bakalan tambah benci banget sama kamu.
Karena mama kamu adalah mama.
Karena sebentar lagi Doni guru private kamu bakal.

nah dia tadi ngomong oldperson
Ah, kalau yang kamu di mana? Ketemuan yuk.
Oh yaudah, sekarang aku ke rumah kamu deh, ya.
Eh, jangan-jangan. Mending kita janjian di luar aja gimana?
Mau ketemuan di mana?
Di kafe biasa aja.
Oh, yaudah, yaudah. Ya aku ke sana sekarang.
Ya, tunggu ya. Dah.
Neng, mau ke mana, Neng teh?
Neng mau ketemu sama Mondi, tapi Om jangan pada bilang-bilang ke Abah ya.
Eh, nggak boleh atuh, Neng. Ngomong dulu.
Ya Om ya, kalau gitu Neng ganti baju dulu dah.
Bray, bapak jeung anak 11 12 kabungbulengan ku cinta.

Beuteung nomor sabaraha?
11, 12. Terus gawe gawe ah.
Tahu nih.
Tadi aku lihat Abah.
Masa senyum-senyum sendiri?
Kalau lihat dari gelagatnya ya.
SMS-an sambil senyum-senyum.
Aku yakin sih.
Kayaknya Abah lagi deket sama cewek deh.
Ya iyalah pasti sama cewek, Ray.
Hah? Wah, ada aja.
Ya udah kita dukung Abah aja.
Biar Abah ya bisa punya istri lagi.
Kamu kok gitu sih?
Lagian kenapa sih emang, Rey?
Kan kasian juga, kamu gak kasian sama Abah?
Abah tuh udah lama ngeduda.
Ntar lagi Abah makin tua.
Ntar yang bakal rawat Abah siapa?
Bentar lagi udah kuliah.
Habis kuliah kerja.
Habis itu nikah.
Kapan kamu ada waktu buat ngerawat abahnya?
Ya tapi kan sekarang aku masih SMA.
Aku tuh takut tau gak sih?
Kalau misalkan Abah punya pacar.
Ntar abah gak care lagi sama aku.
Gak sayang lagi sama aku.
Malah lebih peduli sama pacarnya.
Kamu sih gak ngerasain rasanya jadi aku.
Aku belum cerita ke kamu ya.
Mama aku tuh juga lagi kasmaran tau, Ray.
Dia tuh kelihatan banget gimana ya?
Dari auranya dia, senyumnya dia, dari wajahnya dia.
Kelihatan banget mamaku tuh kayak lagi suka sama seseorang.
Cuma ya aku ngedukung.
Aku seneng liat mamaku kayak gitu karena.
Ya aku kasian sama mama aku.
Dia udah terlalu lama sendiri, Ray.
Sibuk sama kerjaannya.
Udah waktunya ada orang yang perhatian sama dia.
Kok kamu malah gitu sih?
Terus abahku juga gak sayang lagi sama aku.
Kan ada aku yang sayang sama kamu.
Ada kamu juga yang sayang sama aku.
Manyun terus nih.
Rai, pacaran aja belum tentu.
Ya urusan nikah paling nanti-nanti aja dipikirinnya.
Lagian kalau emang jodoh kan gak ke mana.
Kamu mah ngomongnya gitu-gitu terus ah.
Yang saya pengen tanyakan adalah kenapa kalian tidak nanya saya dulu?
Pas Neng teh mau pergi.
Bah, si Neng teh pergi langsung ngaleos, Bah.
Oh, Bah.
Kita udah bilang, udah ingetin si Neng.
Untuk ngomong dulu ke Abah sebelum jalan.
Udah gak apa-apa Om, cuma sebentar kok. Abah juga gak akan marah.
Saya mah tidak peduli dia mau pergi sebentar.
Kayak mau lama, kayak mau sebulan, mau setahun.
Masa abad juga.
Bah, ari Abah.